Indonesia menjadi negara pertama di dunia mendapatkan lisensi legalitas kayu dari Eropa ataupun FLEGT.
Tahap awal, Indonesia siap mengekspor kayu bernilai 25 juta dolar Amerika ke 24 negara Uni Eropa.
Ini tampaknya juga menghasilkan juga di tengah permintaan ataupun perlambatan permintaan global.
Uni Eropa tampaknya menjadi pasar alternatif.
Indonesia menerbitkan lisensi perdana Forest Law Enforcement Governance and Trade ataupun FLEGT pada 15 November lalu.
FLEGT adalah lisensi yang diberikan oleh pemerintah Uni Eropa kepada Indonesia karena komitmennya pada legalitas perkayuan.
Big T ini diperoleh sebagai pengakuan atas sistem verifikasi legalitas kayu ataupun juga SVLK.
Yang dirintis oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Serta Kementerian Luar Negeri yang menjadi salah satu juru runding Voluntary Partnership Agreement.
Ataupun VPA FLEGT dengan Uni Eropa.
Sebanyak 845 lisensi FLEGT telah dikeluarkan bagi 100 perusahaan pengekspor ke 24 negara Uni Eropa.
Dengan nilai ekspor berdasarkan produk 25 juta dolar Amerika.
Sekitar 70 dari 100 perusahaan mulai melakukan shipment ataupun pengiriman.
Di antaranya perusahaan panel, furnitur, plywood, serta pulp and paper.